Tugas kita sekarang tinggal bersabar.
Sampai Lia benar-benar percaya sama kita.
Dan dia mau menginvestasikan seluruh uangnya.
Seluruh perusahaan ini akan jadi milik kita.
Lo jadi perempuan jangan terlalu polos.
Gue kasih tau lo ya.
Lo jangan terlalu bahagia sekarang.
Jangan terlalu percaya sama laki.
Dia nggak sebaik yang lo kira.
Dia pernah perkosa seorang gadis dari kampung.
Yang nggak berdosa.
Kenapa tadi Sari ngomong begitu?
Kebetulan saya harus pergi.
Saya pergi sekarang ya.
mas jos menghindar
Kenapa Mas Yos menghindar?
Ma. Ma. Ma.
Gimana keadaan mama sekarang, Ma?
Kabar Mama tidak baik.
Tempat ini sangat mengerikan.
Semua napi kasar-kasar.
Bahkan makanan di sini sangat.
Seandainya John bisa bantuin Mama.
Kalian harus bisa balaskan dendam Mama.
Kalian tetap harus ingat.
Siapa yang sudah membuat keluarga kita hancur berantakan?
Dan Mama menderita seperti ini.
Kalian harus bisa membalaskan dendam Mama.
Karena papa kalian sudah tidak peduli dengan mama.
Jadi harapan Mama adalah kalian.
Kalian harus bisa membuat Ranti dan Lia hidupnya menderita.
Bahkan lebih menderita dari mama yang sekarang.
Aku tidak boleh bersikap pengecut seperti ini.
Aku memang sudah melakukan kesalahan ini.
Jadi aku harus mengakuinya.
Lebih baik Ranti mengetahuinya dari mulutku sendiri.
Daripada dia sampai mendengarnya dari Sari.
Aku harus jujur sama Ranti.
Ngomong sama kalian berdua.
Gue harus jelasin semuanya.
Gue gak mau persahabatan kita hancur.
Gue gak mau, Mer.
Gue gak ada niat apa-apa.
Lo tuh saudara gue, Mer.
Nyokap gue tuh masuk penjara gara-gara nyokap lu.
Mimpi lo tuh ketinggian, tau nggak?
Mercy, lo denger ya?
Sampai mati gue gak bakalan pernah maafin orang yang udah ngancurin keluarga gue.
Gue nyesel tau gak kenal sama lo.
Dengan rencana.
Kita berdua. Bisa Anda
Lia, kalau saya lihat proyek itu sangat menguntungkan.
Jadi kalau kita bisa berinvestasi di dalamnya.
Pasti kita akan meraih untung yang sangat-sangat besar.
Menurut saya, ini terlalu berisiko.
Ya, kalau kita nggak berani ngambil risiko.
Kita nggak akan sukses, Pak.
Tetap saja kita harus menimbang dengan hati-hati untung ruginya.
Karena ini melibatkan budget yang cukup besar.
Tapi kalau Lia rasa sih, kayaknya nggak ada salahnya deh kalau kita nyoba.
Tapi Lia, menurut Lia.
Sebentar lagi saya akan perkenalkan dengan manajer yang akan megang proyek itu, ya.
Iya Om, lihat tunggu.
Perlahan-lahan tapi pasti.
Semuanya akan beralih tangan menjadi milikku.
Kenapa sepertinya Fauzan ngotot sekali agar Lia berinvestasi di proyek ini?
Jangan-jangan dia merencanakan sesuatu.
Tahap pertama kita udah lewatin.
Lia udah mau menginvestasikan sedikit dari uangnya.
Emang harus sedikit-sedikit?
Nanti kalau dia udah ngerasain keuntungannya,
Pasti dia akan tergiur untuk nanamin investasinya lagi.
Untuk nanamin uangnya lagi.
Lebih banyak, lebih banyak, lebih banyak, dan lebih banyak.
Kalau dia udah lebih percaya sama kita.
Dia akan menanamkan semua uangnya.
Anda bisa bayangkan lagi kalau setelah itu.
Seluruh aset perusahaan itu.
Akan menjadi milik kita.
Dan milik Anda.
Besok siang Anda akan langsung saya perkenalkan sama anak itu.
Anda bilang kalau Anda ini manajer proyek itu.
Dan Anda yakin kalau proyek itu pasti akan berhasil.
Juwita. Sebentar.
kalau tidak lah
lihatlah k lucy
lihatlah acara dia
Tega udah ngerencanain hal ini semua ke Lia.
Oh, jadi kamu udah tahu semuanya?
Papa nggak sadar apa? Kalau Lia udah terlalu baik sama kita.
Diam kamu, diam.
Cukup, kamu gak usah ngomong lagi.
Pokoknya yang Papa mau tahu.
Kalau enggak, Papa akan hukum kamu lebih keras daripada kemarin.
Papa kamu punya rencana lain lagi untuk merebut perusahaan dia.
Iya, aku dengar sendiri papa ngomong sama temennya.
Mereka akan membujuk Lia untuk menginvestasikan seluruh uangnya ke dalam sebuah proyek.
Tapi ini semua proyek palsu dan uangnya akan masuk kantong mereka.
Papa tuh udah kena batunya.
Berapa kali tetap aja dia nggak kapok-kapok ya.
Udah, kamu gak usah sedih.
Yang penting kita harus mikir sekarang.
Gimana caranya supaya kejahatan papa kamu tuh nggak terlaksana.
Supaya papa kamu tuh gak terperosok ke dalam kejahatannya sendiri.
Ya, tapi gimana caranya, Lang?
Pokoknya sekarang aku mohon ya, tolong jangan kasih tau Lia.
Kalau papa sampai tahu, dia bisa marah banget sama aku.
Aku tahu kok.
Ini dia orangnya yang waktu itu pernah kita bicarakan.
Dan nanti dia akan memimpin dan menjadi manajer proyek yang waktu itu kita bicarakan.
Terus terang saja, banyak sekali perusahaan yang berminat untuk berinvestasi di proyek ini.
Tapi kalau Anda berminat, saya bisa memprioritaskannya untuk Anda.
Dan saya jamin, tahun ini Anda akan mendapatkan keuntungan sebesar 300%.
Ternyata acting Anda lumayan juga ya, bisa meyakinkan Lia.
Dan Anda lihat tadi.
Lia tanpa sadar dia sedang menuju ke dalam perangkap kita.
Tugas kita sekarang tinggal bersabar sampai Lia benar-benar percaya sama kita.
Dan dia mau menginvestasikan seluruh uangnya.
Setelah itu, seluruh perusahaan ini akan jadi milik kita.
Gak sabar aku pengen lihat wajah si Ranti.
Denger semuanya. Bahwa si.
Dan I.
saya rasa susah
episodes two b wz arah kawan
Ya.
terima kasih banyak banyak

bisa lebih hoit
jangan lupa untuk mencoba
etrongkan aku di
nanti aku berhenti